Bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami memperbarui lagi informasi terkait dugaan ledakan di Polsek Astana Anyar, Kota Bandung.
Dalam wawancara dalam program sebelumnya, Kapolrestabes Bandung Kombes Pol Aswin Sipayung juga mengatakan
Kronologis kejadian yaitu adalah pukul 8.20 waktu Indonesia Barat, Polsek Astana Anyar SD Apel.
Satu orang masuk ke Polsek mengancungkan senjata tajam dan juga menerobos barisan apel.
Anggota juga menghindar dan terjadi ledakan.
Pelaku membawa bom dan ledakan terjadi di bagian dalam depan pintu masuk Polsek.
Ada tiga korban, yaitu adalah tiga polisi yang terluka dan saat ini sedang dibawa menuju ke Rumah Sakit Polri di Bandung.
Situasi terkini pada radius 300 meter masih dipasang garis polisi.